Warga Cianjur menggelar makan nasi liwet di alun-alun Cianjur, Jawa Barat, Jumat siang.
Mereka menggelar acara syukuran sebagai bentuk apresiasi rakyat terhadap Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang menangkap Bupati Cianjur dan beberapa pejabat Dinas Pendidikan.
Tidak hanya syukuran, warga Cianjur mendobrak pembatas alun-alun dengan halaman pendopo Cianjur.
Agar bisa masuk halaman Pendopo Cianjur.
Warga mengaku kebijakan Bupati Irfan sering kontroversial, mulai dari kebijakan keagamaan, pendidikan, hingga kebijakan yang lain.
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Gani Aris di Cianjur, Jawa Barat.
Gani, selamat sore.
Selamat sore, Fani. Ya.
Bisa Anda gambarkan dan juga berikan secara singkat bagaimana kondisi di sana sekarang?
Apakah warga masih memenuhi atau masih berada di halaman pendopo, Gani?
Ya, setelah tadi berdatangan berbondong-bondong memadati alun-alun.
Cianjur dan Pendopo. Sampai saat ini masih terlihat sebagian warga yang masih duduk-duduk.
Dan berfoto-foto bersama kerabat dan keluarga.
Gani, apa yang menjadi alasan atau yang melatar belakangi warga di sana merayakan operasi tangkap tangan Bupati mereka sendiri, Bupati Cianjur?
Ya, mereka menganggap karena selama ini banyak kebijakan-kebijakan Bupati yang dianggap masyarakat Cianjur.
Kebijakan yang kontroversial bisa Anda sampaikan atau bisa Anda jabarkan?
Artinya kebijakan-kebijakan yang kontra di masyarakat Cianjur sendiri seperti apa, Gani?
Ya, mulai dari kebijakan keagamaan, kesehatan, dan juga pendidikan, Fani.
Oke, Gani, apakah Anda melihat ada aparat keamanan juga di sana, kemudian perwakilan atau pejabat?
Atau pihak dari.
Dinas di Kabupaten Cianjur sendiri untuk mengamankan atau membuat situasi agar lebih kondusif di sana, Gani?
Ya, pantauan sore ini masih terlihat keamanan dari TNI Polri dan juga Satpol PP Kabupaten Cianjur.
Sampai berapa lama, Gani, warga akan bertahan atau berada di sana?
Ya, menurut warga barusan saya.

Yang masih tetap berada di sini, ya kemungkinan jam 5 sore udah pada pulang.
Oke, gambaran Anda artinya kumpulan kumpulan warga ini sudah bertahan sudah beberapa jam di sana.
Apa Anda melihat ada situasi yang kurang kondusif kah atau tidak kondusif kah?
Atau artinya kumpulan warga di sana ini justru merayakannya dengan situasi atau keadaan.
Yang berlangsung cukup baik atau cukup normal, kondusif?
Ya, pantauan sore ini saya lihat terlihat kondusif, Mbak.
Karena kebanyakan warga di sini membawa sanak saudara, anaknya dan keluarganya.
Oke, baik. Terima kasih jurnalis Transmedia Gani.
terima kasih jurnalis transmedia gani aris
Melalui sambungan telepon dari Cianjur, Jawa Barat.